Dan Presiden Joko Widodo menunjuk Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana Doni Monardo sebagai Ketua Pelaksana Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19.
Salah satu tujuan pembentukan gugus tugas ini yaitu mempercepat penanganan COVID-19 melalui sinergi antar kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah.
Melalui Kepres nomor 7 tahun 2020 yang diterbitkan pada hari Jumat, gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 akan langsung bertanggung jawab kepada Presiden.
Doni Monardo akan dibantu dua orang wakil, yaitu asisten operasi Panglima TNI dan asisten operasi Kapolri.
Sementara anggota gugus tugas terdiri dari unsur-unsur kementerian dan lembaga negara.
Adapun pengarah dalam gugus tugas ini adalah Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan,
Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan, Menteri Kesehatan, dan Menteri Keuangan.